Hari ini kami akan bertemu dengan seorang pengusaha yang namanya selalu masuk ke top 10 richest di Indonesia.
Tentunya beliau hari ini juga akan mereveal kunci sukses dan kita juga akan belajar dari filosofi kehidupannya.
Siapa dia? Ingin tahu? Ikuti terus CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Very good. Good ya. Good. Selalu makin ganteng, makin sehat, dan juga makin tajir.
Itu yang perlu saya ralat itu.
Memulai segalanya dari nol hingga saat ini menjadi orang terkaya peringkat ke-9 di Indonesia.
Dan saat ini beliau juga menjabat sebagai Wantimpres untuk Presiden Joko Widodo.
Kali ini kami mempunyai kesempatan yang sangat berharga.
Karena kami bisa menggali ataupun mereveal kunci sukses dari Dato Sri Tahir.
Selamat pagi, Pak Tahir, salam sehat. Pagi. Pagi, Maggie. Ya, pagi.
Ini menjelang tahun 2023 gitu ya, tahun kelinci air begitu Pak Tahir.
Bagaimana pendapat Pak Tahir terkait dengan tahun 2023 ini?
Pertanyaannya dari sisi mana?
Dari sisi, mungkin bisa dari sisi setelah pandemi COVID-19 begitu ya Pak Tahir.
Kita semua sudah mengalami pandemi COVID-19.
Dan saat ini tentunya Mayapada Group juga sudah merintis beberapa bisnis.
Yang akan nantinya membantu menopang ekonomi Indonesia?
Kita grup bukan grup besar ya, jadi saya nggak berani gunakan kata menopang nih.
Cuma tadi Anda bicara soal pandemik.
Pandemik telah membuat dunia ini kocar-kacir.
Khususnya semua banyak pemerintah mencetak uang.
Ya, untuk memberikan subsidi ya kepada pengusaha, kepada orang yang tidak mampu, kepada rakyatnya.
Ini adalah fakta ya.
Tapi ya puji syukur bahwa sekarang kelihatannya pandemik sudah mau over.
Waktu pandemik adalah kesempatan baik.
Kita memperbaiki semua perangkat-perangkat yang kita kerjakan.
Misalnya kalau perusahaan, kita perbaiki perusahaannya.
Save cost ya, mungkin mereview kembali strategi perusahaan gitu.
Lalu mungkin ada training-training yang kita adakan, memperkuat.
Ini hal yang kita bisa kerjakan.
Nah, untuk Indonesia kita bersyukur.
Indonesia kita telah melewati kesulitan ini.
Dan karena ada beberapa faktor ya, saya sudah pernah tulis di Kompas ya, saya nggak bahas di sini.
Tapi saya kira semua bersyukurlah bahwa pandemi ini telah lewat.
Indonesia on the right track. Sekarang yang paling gampang kita bicara turis.
Sekarang turis mulai datang ke Bali, which is good news.
Ya, Pak Tahir, kenapa bisa selalu tenang begitu ya?
Mengulas sesuatu, mungkin ini pandemi 100 tahun kan sekali begitu.
Apa sebenarnya yang Pak Tahir pernah lewati dalam masa hidupnya Pak Tahir?
Bagaimana jatuh bangunnya Pak Tahir?
Jatuh bangun itu saya nggak tahu Maggie what do you refer jatuh bangun.
Tapi saya kira semua orang kan dalam kehidupan ada kesulitan.
Kalau menurut pendapat saya, kesulitan itu kalau kita mau lihat adalah suatu proses yang positif.
Ajaran-ajaran atau pelajaran-pelajaran yang mungkin kegagalan kita, kesalahan kita yang kita buat.
Sehingga itu bisa melalui kegagalan kita renungkan.
Tapi kalau kegagalan membuat kita pesimis, membuat kita mundur, nah itu malah kerugian namanya total loss.
Kita berusaha di dalam satu kerugian atau satu kegagalan, kita mencari keuntungannya.
Yaitu pelajaran-pelajaran apa yang harus kita perbaiki.
Nah, itu selalu menjadi saya punya sikap.
Menarik sekali ya, ini kegagalan begitu ya. Tadi ada kuncinya adalah kegagalan.
Bagaimana kalau misalnya kita lihat Mayapada Group segitu besarnya dan Pak Tahir juga sukses, ternama, dan berpengaruh untuk kita semua.
Titik kegagalan seperti apa yang pernah Pak Tahir alami dalam hidup?
Ya banyak pasti, bukan hal satu, kegagalan bukan cuma satu.
Di reveal Pak, di reveal Pak, silakan.
Itu yang mungkin nanti waktu habis, tapi saya ambil kesimpulan aja.
Kegagalan itu adalah sesuatu yang mungkin tidak sesuai dengan Yu kehendak.
Atau sesuatu yang di luar apa yang sudah rencanakan. Gitu.
Atau makan menyulitkan you, bidang keuangan, bidang fisik, dan bidang perusahaan.
Itu saya anggap kegagalan. Saya tidak mau nyinggung kegagalan keluarga.
Kira itu adalah disaster.
Kalau gagal keluarga itu disaster menurut saya.
Kalau selama kegagalan usaha itu masih bisa diperbaiki.
Jadi menurut saya itu kalau sudah kita masuk kepada krisis, kita cuma hanya satu model.
Kita tenang, kita pelajari, kita teliti. Saya tidak mau total loss.
Saya tidak mau digagalkan semuanya.
Kegagalan saya anggap sudah terjadi, saya akan ada ambil sedikit keuntungan di dalam kegagalan.
Itu yang selalu sikap saya.
Boleh nggak Pak cerita?
Satu aja mungkin case study dari Bapak ya untuk membimbing semua anak-anak muda yang saat ini mungkin masih susah.
Dalam kondisi yang tidak tahu gitu ya tujuan hidupnya mau seperti apa.
Satu case aja, Pak, untuk kita pelajari semuanya.
Ya, saya kan orang nggak mampu. Jadi sampai sekarang habitat.
Nggak mampu apa gitu, Pak? Kita tidak bisa membayangkan Pak Tahir itu dulunya nggak mampu begitu.
Korek sesuatu yang sangat jelek, tapi it's okay.
Semua orang tahu saya emang dari keluarga nggak mampu.
Saya tidak merasa habitat saya berubah.
Saya tidak merasa bahwa habitat saya itu adalah orang-orang yang mampu, tidak. Habitat saya di sana.
Di mana saya kalau kembali ke habitat saya nyaman sekali.
Sudah saya contohkan, saya ke Middle East campur dengan anak-anak.
Apa itu pengungsi ya.
Saya merasa itu adalah situasi atau keadaan yang saya perlu ada di sana.
Jadi saya kira Maggie, you harus jangan tekankan kata-kata kegagalan.
Anak muda sekarang harus tahu bahwa banyak karena teknologi ini.
Banyak anak muda pingin dalam waktu cepat lah.
Karena sudah ada contohnya.
Jadi anak muda sekarang ada satu kesalahan yang fatal menurut saya, ini peringatan.
Jangan begitu mulai usaha, begitu mulai kita berkarya.
Dia harus pikirannya bahwa saya ingin bina suatu karier.
This is my life ya, ini kehidupan saya.
Saya harus super hati-hati.
Disiplin saya, ya, komitmen saya, ya, ketekunan saya, ketulusan saya, kejujuran saya dalam usaha itu.
Itu yang saya mau tekankan dulu.
Jangan anak muda begitu usaha.
Baru untung dikit udah orang kaya beli mobil sport, semua.
Terjadi begitu banyak kegagalan.
Banyak anak muda sekarang masuk penjara.
Itu adalah menurut saya itu akan saya menjadikan peringatan.
Kalau you mulai usaha, memang mungkin usaha you maju sekali.
Tapi tetap jaga super disiplin, jaga kerja keras, jaga suatu sincerity, ketulusan.
Jaga bahwa you adalah suatu figur atau suatu orang.
Begitu di antara begitu banyak menghadapi kompetisi.
You have to improve yourself all the time.
Terus memperbaiki diri.
Jadi kita tidak menekankan kegagalan, tapi kita juga ingin mempelajari kesuksesan.
Begitu ya, Pak Tahir.
Saya belajar dari kesuksesan.
Dan apa sebenarnya turning point dari Anda juga merintis bisnis yang sangat banyak?
Turning point Pak Tahir itu di mana, Pak?
Bisnis apa yang Pak Tahir rintis, wah, langsung jadi?
Saya tidak mau dijebak di dalam turning point. Ya.
Saya tidak ada merasa perlu turning point.
Saya merasa itu Pak Tahir merasa yang paling
Kata itu improvement. Improvement. Ya.
Jadi improvement is good ya, karena you memperbaiki diri.
Ya, you belajar, tekun, lalu meresearch, mendapatkan semua data, lalu you improve.
Jadi Pak Tahir merasa mungkin ada beberapa business unitnya Maya.
Pada dari segi kesehatan ada, dari finansial juga ada.
Dari lifestyle juga ada, media juga ada begitu.
Nah, waktu Anda merintis semua ini, apa yang sebenarnya yang menjadi satu platform?
Wah, Tahir Mayapada Group.
Begini ya, kita harus pisahkan nih.
Dia mikir begini, anak muda bilang saya kemarin dapat informasi saham ini akan naik.
Saya beli. Wah, saya untung.
Ini namanya deal maker.
Atau saya dengar ada proyek apa, saya ambil satu proyek dan saya untung.
Atau saya ambil suatu konsesi.
Atau saya ambil suatu jatah.
Ini semua saya anggap deal maker.
Yang kita perlu itu platform.
You build up suatu fondasi.
Nah, platform itu you harus tahu, you ada nggak.
You punya teamwork yang bisa kerjakan platform ini.
You punya financial sound nggak?
Ketiga, platform itu pasti you tahu bahwa dia punya visi yang jangka panjang.
Kita harus tahu bahwa industri ada yang industri yang jangka pendek.
Misalnya kita sekarang bicara tekstil, ini sudah masa industri yang sunset.
Banyak industri yang masih bagus.
Misalnya kita bicara di Indonesia ekspor.
Kalau you kerja ekspor, you always not wrong gitu.
Sebenarnya saya juga pernah berbincang dengan Pak Mochtar Riady ya.
Mertuanya Pak Tahir juga ya.
Tapi sebelum saya ke sana, Pak, saya mau tanya, Pak.
Kenapa Bapak begitu hebatnya tidak mau mengembangkan bisnisnya mertua Lippo Group?
Berdiri sendiri Mayapada Group, Pak?
Saya itu ini mau dijebak sama si Megi. Enggak.
Saya itu kan adalah waktu nikah, memang saya kan tidak diperbolehkan masuk ke Lippo Group.
Kenapa Pak tidak?
Mesti tanya Pak Mokhtar.
Karena dia yang nolak kan, bukan saya. Gitu.
Saya maunya di Lippo Group.
Jadi karyawannya Lippo Group, terima gaji.
Kan enak juga.
Kalau kerja sendiri kan berat.
Kita hidup ini ya, Maggie, ada satu hal yang mahal.
Jadi saya tidak mau, mohon maaf ya saya gunakan kata-kata yang agak vulgar.
Saya tidak mau kompromi atau saya tidak mau melacur.
Ini adalah dignity.
Ini tidak boleh dijual belikan.
Saya tidak mau kompromi.
Saya boleh tidak kaya.
Tapi saya nggak mau jadi pencoleng.
Jadi catatan saya belum pernah nyoleng.
Belum pernah makan uang pemerintah.
Belum pernah dapat proyek.
Saya tidak mau. Ya.
Jadi dignity itulah menjadi fondasinya Pak Tahir untuk membangun Mayapada Group.
Dan bahkan sepertinya saat ini juga bersaingan begitu ya dengan Lippo Group.
Kita bersaingan itu ada negatif positif ya.
Kalau saya bilang tidak.
Kita sama-sama kerjasama ya untuk memajukan, menciptakan lapangan kerja, memajukan ekonomi Indonesia.
Kalau saingan kan ribuan orang.
Bukan hanya Pak Mochtar. Gitu.
Ribuan orang saingan.
Kita doakan, tiap hari doakan Pak Mochtar Lippo Group lebih maju.
Oke, usai jeda berikut kami akan mengulas lebih banyak lagi tentang filosofi kehidupan Pak Tahir.
Banyak orang masih susah.
Saya nggak bisa terima.
Saya pikir adalah suatu hal yang memalukan kalau orang mati di dalam kemewahan.
Ya, Pak Tahir, tadi Anda juga sudah menyinggung tentang keluarga Anda.
Tentunya kami juga ingin mengetahui sebenarnya pelajaran apa dari orang tua Anda.
Yang menjadi pegangan Anda seumur hidup sampai saat ini, Pak?
Jadi begini, Maggie.
Banyak orang mengatakan ya, kasih tahu orang, jadilah dirimu sendirilah.
Ini basically adalah persepsi dari orang Barat.
Saya dalam kuliah umum saya bilang ISIS salah total.
Kita hidup bukan be myself.
Kita hidup itu adalah responsibility.
Ini penting you sampaikan kepada you punya pendengar.
Orang bule sering banyak orang kata-kata, ya be yourself, you hobi apa ya?
Hobi ini kerjakan.
Saya merasa hidup bukan dasar hobi.
Hidup itu tanggung jawab.
Satu hari ada direktur saya lah kasih tahu saya dia mau cuti.
Saya ajak lihat ini loh, kaca ini, saya lihat ke bawah.
Saya bilang, lihat itu tukang ojek di bawah ya.
Yuk turun naik dia.
Dia nggak ngerti.
Dia cuma ngerti satu.
Kalau hari ini dia nggak ngojek, dia nggak ada uang bawa pulang, nggak bisa kasih bayinya minum susu.
Jadi hidup itu tanggung jawab.
Saya tidak punya hobi, Maggie.
Kalau hobi saya mau jadi orang kaya, mau jadi orang sukses.
Tanggung jawab pertama, jelas tanggung jawab pertama adalah you besarkan you punya keluarga.
Saya kemarin baru bilang, kalau ada orang ngajarin Maggie ya, you harus sayang suami you ya.
Wah, pasti itu saingnya udah kacau balau.
Bukan ajaran buku.
Itu bukan culture.
Itu bukan juga ajaran dari Gusti.
Jalan.
Itu adalah organik.
Kalau saya diajarin orang, you harus cinta istri you ya.
Pasti saya babak belur.
Pasti saya ada masalah nih.
Saya nggak usah diajari kok.
Saya dengan otomatis secara organik saya sayang keluarga saya.
Tapi kalau kapasitas lebih ya, dia bisa melebar.
You sayang kepada sekeliling family.
Yaitu masyarakat sedekatnya, apa yang dekat ya. Lalu.
Orang yang kerja, karyawan you.
Ini semua menjadi kapasitas yang tambah.
Tapi kalau lebih besar lagi, you bisa sayang negara you.
You sumbangsih ke negara you.
You ngabdi kepada negara.
Kalau sudah the biggest, you adalah seorang yang dibutuhkan manusia.
Kita lihat sudah banyak tokoh-tokoh yang dibutuhkan manusia.
Jadi menurut saya ya, saya nggak believe in hobi.
Saya nggak ada kesenangan, saya harus kontrol diri saya.
Ya, tentunya orang tuanya Pak Tahir pastinya mengajarkan
Pak Tahir, tanggung jawab ya.
Itu sangat penting sekali untuk dipegang seumur hidup.
Pak Tahir, kalau misalnya kita lihat bisnis Anda segitu besarnya,
Dan Anda juga selalu masuk ke top 10 gitu ya.
Orang terkaya di Indonesia selalu disorot seperti itu.
Bagaimana dengan keluarga inti Anda seperti anak Anda ataupun istri Anda menanggapi hal ini?
Jadi kita gini, Maggie.
Kalau kita mau nilai sebuah pohon ya, kita harus lihat buahnya.
Kalau buahnya manis, ini pohon baru boleh dikasihkan.
Kasih tahu bahwa pohon ini bagus.
Jadi kalau Anda mau menilai Tahir, Anda harus lihat anak-anaknya.
Anaknya baik nggak?
Kalau anaknya nggak baik.
Papanya mau terkenal, papa mau luar biasa.
Jadi kalau you lihat, wah, anaknya Pak Tahir kok baik.
Then you bisa kasih saya suatu penilaian.
I think Pak Tahir as a father ya, dia successful.
Saya selalu ini prinsip nih.
Bisa perlu ya kita.
Jadi banyak orang tua enggak.
Wah, terkenal semua anaknya babak belur.
Kita sudah lihat.
Kita udah lihat a lot ya.
Baik itu ada yang penjabat, ada yang pengusaha, ada yang banyak lah.
You lihat, begitu ayahnya, orang tuanya maju, anaknya hilang.
Jadi menurut saya salah satu tugas saya selain kita besarin perusahaan.
Tugas saya adalah membesarkan anak saya yang baik-baik.
Ini menarik sekali ya, Pak.
Karena penonton kita juga banyak sekali yang sudah menjadi orang tua.
Dan saat ini juga sedang mendidik anaknya.
Apa sebenarnya pesan untuk anak-anak?
Atau bagaimana kita bisa mendidik anak kita supaya mereka juga bisa nantinya meneruskan begitu.
Pendidikan terbaik itu adalah panutan.
Banyak orang tua ya kasih tahu anak.
You nggak boleh gini, nggak boleh.
Tapi dia sendiri ngawur.
Anak sekarang nggak mau terima.
Kalau saya ajarin anak-anak saya.
Jangan main-main ya di luar.
Lalu dia keluar kerja, dia dengar, wah bapak itu ngapain di luar.
Judi lah, perempuan lah, ini itu.
Saya pagi bangun jam 5, 5.30 sampai hari ini.
Saya tetap bangun jam 5, 5.30.
O'clock sudah di kantor.
Karena saya harus lihat ibu saya dulu.
Ya, saya datang ke sebelah, jenguk ibu saya baru kantor.
Kalau enggak saya jam 7, 7 ya udah di kantor.
Jam 6 udah balik.
Bukan nggak seneng hangout.
Saya satu-satunya kesempatan makan sama istri.
Kalau enggak saya nggak bisa makan sama istri.
Jadi saya treasure suatu family value. Ya.
Saya jujur Maggie ya.
Sekarang ini saya lihat sesuatu yang cantik atau beautiful.
Karena saya tidak mau menyakitkan istri saya.
saya gak mau nyakitkan istri saya
Dia ikut saya hampir 50 tahun.
Saya selalu bilang begini, Megi.
Nasi yang perempuan ini sebetulnya bukan bisa jadi apa interviewer.
Nasibnya perempuan itu lihat suaminya.
Kalau suaminya baik ya, perempuan itu nasib baik.
Dia boleh hebat ya, tapi kalau suaminya nggak baik, menurut saya is a sad story.
Makanya saya nggak mau nyakiti istri.
Jadi orang tua itu memang harus menjadi panutan.
Contoh yang baik untuk anak-anaknya, nanti anak-anaknya akan dengan sendirinya begitu ya.
Tidak dengan sendirinya, tetap harus ada pengawasan, penuntunan, pengerahan.
Harus dijelaskan ya.
Baik secara fisik sudah menjadi panutan.
Tapi secara orally juga kasih dia education.
Ya, you bisa sampai sekarang ya, putra saya kan udah umur 36.
Ya, kalau dia keluar malam, saya teleponin.
Bukan istri yang teleponin ya?
Pak Tahir yang telepon. Nah, iya.
Istri bilang, udah lu awasi sendirilah sana. Gitu.
Dan saya mau anak saya baik.
Kalau anak saya gagal ya, Mickey, this is disaster for me.
Kalau misalnya Pak Tahir lihat sekarang generasi penerus Pak Tahir saat ini.
Kalau misalnya bisa dikasih nilai ataupun harapan.
9 dari 10?
Wah, kalau gitu sudah sangat.
Soalnya saya tahu Pak Tahir ini kan targetnya tinggi ya, ekspektasinya tinggi.
Kalau sudah mendapatkan nilai 9 itu luar biasa sekali, Pak.
Jadi begini, Maggie.
Saya tidak ada sesuatu yang perlu dibanggakan, tidak ada.
Saya minta para pendengar dengar baik.
Satu, saya mau lihat ibadah saya baik.
Saya mau bawa rapor ke Gusti Allah ya, bahwa saya pas.
Ya, 6, 7 saya pas.
Saya tidak mau dikasih apa angka tidak pas.
Kedua, saya mau lihat anak saya baik.
Bagi saya tenar, kemewahan, nikmatan.
Itu is not important for me. Ya.
Tapi anak punya kesuksesan itu adalah kenikmatan saya.
Ketiga, saya mau lihat ya, sebagian masyarakat Indonesia.
Oleh karena tahir, hidupnya lebih baik.
Jadi ada tiga aspek itu Ya. Tiga aspek.
Tadi pertanyaan Anda adalah what do you want to be remembered?
Dan tentunya Saya punya doa demikian tiga itu.
Benar sekali, ada tiga doa yang tentunya kami.
Banyak orang kan ada legacy apa perlu di saya nggak ada.
Iya, benar sekali, Pak.
Iya, kalau misalnya kita lihat tadi Bapak sebenarnya
Orang awam seperti kami tentunya melihat Pak Tahir di atas sudah sukses.
Dan tentunya semua hampir targetnya sudah tercapai.
Anaknya juga nilainya sudah 9 dari 10 begitu.
Apa sebenarnya tujuan hidup Pak Tahir yang saat ini masih Anda perjuangkan?
Sekarang saya tanyakan diri sendiri.
Saya tanyakan diri sendiri. Ya.
Saya punya pikiran satu, Maggie.
Saya ingin, ya itu tadi saya bilang, saya ingin di dalam kemiskinan.
Itu saya mau ada sumbangsi.
Susah terima atau susah lihat bahwa kebetulan saya bisa lihat banyak orang masih susah.
Saya pikir adalah suatu hal yang memalukan kalau orang mati di dalam kemewahan.
Kalau you mati dalam kemewahan itu memalukan sebetulnya.
You jangan anggap itu kebanggaan, memalukan.
Karena ini perlu tahu ya, Gusti Allah yang kita sebut Sang Pencipta.
Dia tidak pernah memberikan hak milik kepada setiap manusia.
Dia hanya memberikan hak mengelola.
Jadi kalau you ada dikasih kepintaran, itu bukan milik you.
You mengelola yang baik.
Kami menggunakan punya kepintaran.
Kalau you ada harta, itu juga bukan pemilik you.
Maka itu perlu wisdom.
Saya udah bicara dengan berapa, saya bicara sama UGM.
Kasih saya kesempatan kalau di Jogja ada kemiskinan.
Tolong Bu kasih tahu saya.
Saya cari apa itu pamorda.
Saya hanya ingin menggenapkan saya punya hasrat di dalam hidup ini.
karena saya udah umur tujuh puluh
70. You perlu tahu, peti mati itu isinya bukan orang tua loh.
Jangan dipikir muda itu nggak mati. Gitu.
Peti mati itu isinya orang mati, bukan orang tua.
Jadi kalau saya udah umur 70, itu artinya ya.
bukan you jangan pikir itu bisa delapan puluh sembilan puluh
Enggak ada guarantee.
Jadi saya ingin rushing time ya untuk ini kerjakan itu.
Ini benar-benar pelajaran hidup dari Pak Tahir sendiri.
Karena saya sebenarnya menerima banyak kode begitu yang
Saya juga tahu apa yang terjadi di keluarga Pak Tahir juga.
Kemarin itu kan mantunya Pak Tahir baru saja meninggal.
Itu berat sekali.
Dan hampir semua tahu begitu ya berita itu.
Dan saya juga lihat profilnya Pak Tahir langsung diganti dengan Siapa ya?
Sampai hari ini.
Seperti itu.
Dan itu memang tidak bisa diprediksi begitu ya Pak?
Apalagi kalau misalnya kita lihat tahun 2023 ini adalah tahun politik.
Itu sangat menjadi tantangan bagi kita semua.
Bukan hanya untuk pengusaha.
Mungkin ya orang sipil atau orang awam seperti kita pun juga takut begitu.
Apakah nanti ada gejolak ataupun ada tantangan yang lebih besar?
Bagaimana Anda melihat tahun 2023 ini, Pak Tahir?
Kalau you tadi singgung soal politik ya.
Kemudian saya bukan orang politik.
Kan artinya gini ya.
Yang gampang dimengerti oleh masyarakat adalah akan terjadi pergantian pemimpin.
kira kira begitu kan tahun dua ribu dua puluh empat
Which Bapak Presiden telah melaksanakan tugas beliau.
Yang menurut saya luar biasa.
Saya pribadi mengatakan Boris.
Saya adalah pengagum Pak Jokowi.
Saya anggap beliau telah 8 tahun ini telah memberikan sumbangsih yang sangat berarti untuk Indonesia.
Saya bangga punya Presiden Pak Jokowi.
Saya betul-betul bangga.
Suatu hal yang baik pasti ada akhirnya.
Kita akan menghadapi pergantian pemimpin.
Saya punya doa bukan doa pengusaha.
Kalau pengusaha ya kita kalau bisa banyak.
Doa saya adalah pemimpin yang baru lebih bisa meneruskan apa yang sudah dikerjakan.
Lebih bisa mensejahterakan rakyat Indonesia.
Karena suatu ironis.
Indonesia negara yang begitu diberkati oleh Gusti Allah.
Begitu kaya raya dengan segala sumber daya.
Ada manusia yang bagus.
Kalau negara miskin, bayangkan.
Kalau kita sekarang hidup di misalnya di Kenya, gitu, itu kita bisa mengerti.
Ya sana apa-apa nggak ada.
Cuma ada penyakit.
Tapi di sini lain.
Kita menikmati hawa yang baik ya.
Jadi yang pertama menurut saya.
Gitu. Saya punya dampak cuma satu.
Rakyat Indonesia hidup lebih baik.
Bukan saya lebih baik.
Rakyat hidup Indonesia lebih baik.
Tadi ada menyebut natural resources ataupun sumber daya alam begitu ya.
Dan saat ini yang lagi dibincangkan oleh masyarakat maupun pejabat di atas ataupun WTO begitu adalah hilirisasi.
Nah, ini adalah salah satu
Regulasi yang dikeluarkan oleh pemerintah terkait dengan hilirisasi ini.
Bagaimana pendapat Anda terkait dengan komoditas Indonesia yang harus dihilirisasikan di Indonesia sendiri?
Tepat sekali.
Kita jangan mau dibully sama negara-negara barat.
Jangan seperti Belanda dulu 350 tahun merampok kita punya resources.
Kita harus membuat orang Indonesia jadi lebih pinter.
Lebih nilai tambah itu satu.
Coba bayangkan dulu kita ekspor apa itu.
Sekarang kita ekspor.
Pohon gelondongan begini ya.
Saya ambil contoh ilustrasi yang paling gampang.
Kalau you bakar.
Dia menjadi bahan bakar.
Nggak ada nilai.
Tapi kalau you bikinkan mebel,
Dia ada nilai tambahan.
Orang yang bagus ya.
Dibikinkan itu loh.
Wah, banyak orang malah nyembah.
Padahal kayunya sama.
Kayu yang dibuang ke api sama yang dibuat dewa itu sama loh.
Nggak ada kayu sakti itu nggak ada.
Jadi kita mencari nilai tambah.
Indonesia, saya strongly bilang kita tidak mau dibully.
Kita punya, kalau kita bicara sovereignty, itu bukan bicara soal apa luasnya.
Sovereignty itu kita punya harga diri.
Kita punya kedaulatan.
Ya, kita yang tentukan.
Kita ekspor barang yang jadi.
Barang nilai tambah.
Memberikan kita uang lebih banyak untuk rakyat kita.
Ya, itu harus.
Harus ya, Pak?
Dan tadi Anda juga sudah menyebut nilai tambah, Pak Tahir.
Terakhir, Pak Tahir.
Untuk nilai tambah untuk kita semua pemirsa di rumah.
Yang nonton konten ini ya, Pak.
Nilai tambah apa yang harus kita tingkatkan dari Pak Tahir?
Ya, kalau anak muda, kalau sekolah, sekolah yang baik.
Ini bayangin saya udah S3 loh.
Kita baru lulus tahun 2019 di UGM.
Ekonomi 3 tahun 20 hari.
Widih, not bad. Itu udah hampir perfect ya. 2 atau 3,9
Bukan mau cari uang jadi tukang guru les juga.
Tapi kita mencari suatu peak climax.
Kita selalu pendaki.
Kalau kita sudah daki gunung satu, kita cari gunung yang lebih tinggi.
Untuk mendaki ya, bukan cuma ngomong toh.
Ini perlu ada persiapan.
Itu semua harus ada.
Demikian juga manusia.
Kita jangan puas diri ya.
Saya sekarang udah begini, udah begitu.
Anak muda setara umur.
Saya bangun jam 5, 5.30 saya baca koran.
Berapa koran saya baca.
Sekarang Migi ya.
Jangan lupa nonton CNN Indonesia Bisnis dan Referensi ya, Pak.
Pagi-pagi juga, Pak.
You tanya mas saya, apa pun kejadian di dunia ini.
Kalau gitu saya tanya satu lagi, Pak.
Terkait dengan geopolitik ya.
Ini kan Rusia Ukraina kan juga lagi hot ya Pak.
Tentunya ini juga berdampak ke kita semua ya.
Dari pangan sampai nantinya.
Nanti kalau misalnya ada krisis apa lagi begitu ya.
Ditambah dengan Taiwan dan Tiongkok gitu.
Dan itu kan juga salah satu geopolitik yang sangat dekat sekali dengan Indonesia.
Bagaimana Anda melihat geopolitik situasi Taiwan, Tiongkok, sampai Rusia ke Ukraina, Pak?
Yang saya khawatir sebetulnya Ukraina sama Rusia.
Ini mulai keluar gilanya nih Barat.
Jadi Amerika, Jerman memberikan yang terbaik punya senjata mau dikirim.
Nah, saya mau tanya, ini maunya apa?
Kalau Rusia kalah, menurut you Rusia akan pakai apa dia?
Jadi saya ingin tanya dulu sama Biden.
Actually, what do you want?
Dia mau eskalasi ini perang.
Inilah jahatnya menurut saya orang Barat.
Lalu ketemu suatu tukang dagelan ya.
Pelawak itu Zelensky itu pelawak.
Tapi yang saya tidak ngerti,
Kenapa sekarang Amerika mengambil putusan dan Jerman ikut ambil putusan?
Dia mau kirim Leonard ya.
Leonard itu yang.
Lalu Amerika mau kirim yang advance.
Itu apa maksudnya? Saya tidak ngerti.
Jujur saya tidak, saya baca terus ini.
Menurut saya ini bahaya.
Saya nggak tahu you pro Taiwan atau enggak sih sebenarnya.
Saya pro Indonesia.
Taiwan itu udahlah.
Jangan tiap hari teriak-teriak terus, jangan.
Saya tidak ngerti.
Taiwan itu policy begitu, Taiwan policy.
Anti Cina, dekat dengan Amerika.
Ini saya juga nggak ngerti cara berpikirnya.
Menurut saya ini tetangga.
Yang terbaik itu kan dekat dengan tetangga.
Tapi juga dekat dengan siapa aja.
Ini pikiran lain.
They like to create war.
Bukan China tied to Great Wall.
Baik, tadi banyak sekali yang sudah dibincangkan.
Bersama dengan CNN Indonesia Business dan Referensi.
Terima kasih Pak Tahir yang sudah sharing.
Dan tadi kuncinya adalah kita jangan mau settle begitu ya.
Lalu kalau misalnya lihat ada kesulitan ataupun tantangan kita harus hadapi.
Begitu ya, Pak? Ya.
Baik, terima kasih Pak Tahir sudah bersama kami sharing di CNN Indonesia Business dan Referensi.